Dan tentunya seperti yang tadi di awal sudah kita kenalkan.
Anissa, di sini sudah ada tamu spesial kita, Ari Reda. Tepuk tangan sekali lagi.
Terima kasih sudah bersama kami di After.
Terima kasih sudah diundang.
Iya, makanya. Kita sudah mendapatkan kesempatan untuk mendengarkan tadi puisi yang dinyanyikan.
Ini merupakan sesuatu yang sangat unik begitu. Tentunya sangat penasaran sekali.
Awal mulanya seperti apa sih bisa berduet?
Dan kalau tidak salah dari informasi yang saya dapatkan sudah cukup lama juga ya berduet.

Ya, kami mulai berduet tahun 82, tapi baru mulai mengerjakan puisi itu tahun 88.
Nah, tahun 88 itu kami mulai dengan puisi-puisinya Sapardi Djoko Damono.
Juga Chairil Anwar, Gunawan Muhammad ya, Toto Sudarto Bachtiar.
Nah, itu adalah satu usaha dari Menteri Pendidikan.
Waktu itu Pak Fuad Hasan dan Sapardi Djoko Damono untuk mempopulerkan puisi Indonesia.
Di kalangan anak SMP dan SMA.
Dari pengamatan mereka berdua, kalau puisi apa adanya itu sulit dicerna.
Jadi butuh satu kendaraan lain atau sesuatu yang memperlancar.
Kayaknya kalau orang dengar lagu kan suka rela ya masuk.
Dengar dulu lagunya, lalu setelah itu coba-coba apa kata-katanya.
Nah, harapannya dengan musikalisasi puisi ini.
Kalau sudah suka lagunya, lalu ingat kata-katanya.
Nanti ketika lagunya diangkat, puisinya tetap tinggal di hati.
Takut gitu ya.
Bahkan kita pun sekarang tadi nyangkut.
Saya pernah mengutip salah satu kata-katanya Pak Sapardi bahwa.
Puisi saya itu diketahui masyarakat karena Ari Reda.
Benarkah seperti itu?
Tapi memang apakah benar seperti itu? Karena
Banyak yang bilang juga sih.
Sampai Pak Sapardi juga bilang. Kata orang begitu ya.
kata orang begitu ya
Pak Sapardi juga bilang begitu.
Mungkin ya, mungkin.
Mungkin juga gitu.
Karena sekarang buku puisi jadi lebih populer.
Banyak orang membuat puisi dan buku-bukunya cukup laris.
Jadi kalau menurut saya itu emang mungkin upaya yang kami mulai.
Ada pengaruhnya lah ya.
29 tahun lalu.
Tapi kalau untuk sebelum menyanyikan puisi begitu,
Apa sih bedanya dari mungkin rasa itu sendiri menyanyikan lagu-lagu biasa?
Dengan menyanyikan sebuah puisi, terutama puisi-puisi klasik yang juga sudah melegenda di Indonesia.
Kalau kami tergantung, ada dua.
Ada dua jalur.
Jalur pertama, puisi itu sudah ada lagunya.
Tapi ketika menyanyikan itu kami memang tetap harus perlu membaca beberapa kali.
Mencoba mengerti ini di mana kami harus masukkan emosi lebih, apakah itu harus keras, apakah harus lembut.
Lebih ke situ, lebih kerasa.
Tapi jalur yang satu adalah ketika kami membuat sendiri lagu dari satu puisi.
Nah, kalau itu agak panjang, jadi kami membaca dulu.
Membaca puisi yang ada.
Ini menarik, yaitu kalau nggak nyangkut ya.
Di waktu baca itu nggak ada rasa.
Gak ada feel-nya gitu.
Itu mau buat lagu.
Sampai setahun, 2 tahun juga nggak jadi.
Jadi menunggu dipanggil begitu?
Itu yang agak aneh dari. Seperti jodoh
Gitu Hanum ya.
Kayak misalnya waktu Ari buat Sonet X-nya Pak Sapardi itu hanya butuh 1 menit jadi.
Mas Ari. Satu menit. Wow. Jodoh tuh, Mas.
Saya buat gadis kecil 10 menitan lah.
Tapi saya membuat satu puisi juga.
Sampai sekarang ya.
Saya suka banget puisi. Menurut saya.
Tapi kayaknya emang bukan jodoh saya ya untuk dinyanyikan. Untuk dinyanyikan.
Dan kayaknya nggak nyambung-nyambung.
Sampai sekarang tuh nggak kelar-kelar.
Jadi feel itu tuh harga mati.
Jakarta itu memang mempunyai sihirnya sendiri.
Sihir puisi mungkin.
Saya pengen tahu pertama kali Mas Ari dan juga Mbak Reda ini ketemu gimana?
Katanya sama-sama suka John Denver awalnya.
Bisa diceritain gitu coba?
Ulah Pepeng sebetulnya.
Ada acara waktu itu ulang tahun antropologi yang ke-25 kalau nggak salah Oktober.
Dia ingin ada pertunjukan.
Persembahkan, tunjukkan.
Akhirnya menjodohkan kami gitu.
Saya kena imbas ospek kan.
Berapa itu, Mbak Rina, kalau boleh tahu? Tahun 82 gitu.

Jadi sebagai junior yang masih harus taat pada kakak-kakak senior ini,
Dia suruh nyanyi.
Kalau lagu John Denver ya saya taunya dari dia karena selera lagu saya sangat dari abad yang lalu.
Jadi dia yang memberi masukan-masukan tentang lagu.
Jadi dari situ kami menyanyikan John Denver.
Sampai akhirnya berkolaborasi hingga hari
Saat
Kalau untuk
Puisi sih yang membuat kami jadi.
Akhirnya ternyata Kalau enggak mungkin.
Terlalu berjodoh.
Sudah lama. Iya.
Nah, berbicara lagi mengenai puisi, mungkin pujangga favorit dari Ari Reda sendiri siapa?
Tentu saja kami sangat senang dengan karya-karyanya Sapardi Djoko Damono.
Dan di album ketiga ini kami sepenuhnya mengerjakan puisi Goenawan Mohamad.
Itu adalah satu proses sendiri kami mencoba, kami membaca banyak puisinya, buku-bukunya.
Dan ini adalah kekasih kami yang berikutnya.
Oh gitu ya.
Itu prosesnya gimana sih, Mbak Reda?
Apakah Mbak Reda memang dipinang langsung oleh Mas Gun Untuk Oh, enggak.
oh dia enggak tahu apa apa
Apa? Bahkan belum tahu.
Jadi kena tembak.
Jadi kami tuh ingin mencoba bereksplorasi ya dengan penyair lain.
Jadi siapa ya? Kebetulan waktu itu kami pergi ke Frankfurt.
Terus cukup dekat ngobrol dengan Mas Gun.
Lalu lihat puisi-puisinya, baca, lalu kayaknya menarik ya.
Kami mengontak Umar Muslim yang membuat lagu Hujan Bulan Juni.
Eh, ternyata dia punya 24 puisi Gunawan yang sudah dilakukan.
Kami ambil, lalu kami pilih-pilih.
Nah, baik Umar, apalagi Mas Gun tidak tahu menau puisi mana yang kami, puisi apa yang kami pilih. Soal ini, oh.
Jadi waktu sudah selesai, udah jadi album.
Terus kalau ini.
Tapi sejauh ini dia sangat suka sih.
Sangat suka ya.
Nah, boleh ceritain mungkin untuk album ketiganya ini lebih bercerita mengenai apa?
Judulnya Suara Dari Jauh.
Puisinya berisi 11 puisi Goenawan Mohamad yang diambil dari tahun-tahun sejak tahun 61 sampai yang terakhir tuh tahun 90.
Kalau orang yang mendengar album yang kali ini dan mencoba menelaah puisinya, mereka bilang a little bit dark gitu.
Dari yang sebelumnya jadi, tapi kami sangat suka sih.
Ya, karena sangat suka karena ya mungkin Ari lebih ke Apa?
Menunjukkan sisi lain dari seorang Mas Ari Malibu begitu mungkin? Nggak.
Pilihan kata-katanya juga beda kan dengan Pak Sapardi ya. Kalau Mas
Jadi begitu dinyanyiin ada muncul ide-ide untuk jadi kur yang berbeda gitu.
Kan beda ini warna vokal saya dan Reda di saat lagunya menyanyikan lagu puisi Mas Gun.
Dia berani rendah gitu, kadang tinggi, kadang-kadang balik kayak gitu.
Jadi lebih berwarna.
menarik kok itu
Menarik kok.
Menarik, menarik sekali. Karena waktu kami belum main puisi, kami sering nyanyi lagu Simon Garfunkel. Saya selalu ke bagian yang suara rendah.
Jadi tapi begitu main puisi tuh tinggi terus main di atas gitu.
Nah, lalu dengan album ini terus jadi kami menemukan kembali itu.
Oh, ada lagi tuh.
Bisa begini, bisa begini. Explore lebih
Lebih dalam lagi.
Lebih jauh dan lebih banyak.
Misalnya Ari Reda berpikir untuk mengemas puisi-puisi baru.
Terutama teman-teman yang muda-muda ya.
Supaya ada generasi Kami sudah.
Sudah membidik beberapa karya dan bulan depan kami akan ikut Makassar International Writers Festival.
Nah, kami mau membujuk seorang penyair yang saya taksir banget.
Akan dipinang kembali ya yang baru. Kami meminang, kami meminang. Wah, seru sekali dan tentunya kita nanti akan melanjutkan bincang-bincangnya dengan.
Ari Reda lagi ya, Lebih jauh lagi. Betul sekali. Jangan ke mana-mana, tetaplah bersama After 10.
Chairil Anwar.
Senja di pelabuhan kecil.
Ini kali tidak ada yang mencari cinta di antara gudang, rumah tua, pada cerita tiang serta temali.
Kapal perahu tiada berlaut.
Diri dalam mempercaya mau berpaut.
Gerimis mempercepat kelam. Ada juga kelepak elang menyinggung muram.
Desir hari, lari berenang, menemu bujuk pangkal.
Dan kini tanah dan air tidur hilang ombak.
Aku sendiri berjalan menyisir semenanjung.
Masih pengap harap.
Sekali tiba di ujung dan sekalian selamat jalan.
Dari pantai keempat.
Seduh penghabisan.
Bisa terdekap.
Rizky. Yes. Ini merupakan pembaca puisi terbaik satu Anugerah Hari Puisi Indonesia 2013 dan juga kerja sebagai produser di CNN Indonesia. Betul sekali, produser banget itu.
Tangan sekali lagi.
Mas Ari, terima kasih loh iringan gitarnya tadi.
Itu tadi puisi Senja.
Jadi pelabuhan kecil.
Dari Chairil Anwar.
Dari Chairil Anwar.
Itu adalah karya puisi Chairil Anwar yang ditulis di akhir-akhir menjelang beliau meninggal.
Jadi puisi-puisinya lebih ke romantis dan realistis begitu.
Tapi sebenarnya saya punya satu pertanyaan untuk Mbak Nana.
Itu kan Mbak Nana merupakan generasi muda yang tapi masih sangat mencintai puisi.
Itu alasannya kenapa sih?
Karena puisi bagi saya adalah passion ataupun rencana dari dalam hidup saya. Ketika membacakan puisi, saya menemukan.

mbak nana terima kasih untuk perasaannya lagi
Baik.
Kita akan teruskan dialog kembali dengan Ari Redana.
Kita berbicara tentang proses kreatif mengenai album terbaru dari Ari Reda.

Isinya semua puisi dari wartawan.
Senior Gunawan Muhammad dan juga seorang sastrawan ternama begitu.
Bisa diceritakan mungkin ada salah satu puisi yang akhirnya bikin Ari Reda ini jatuh cinta.
Dan akhirnya memutuskan untuk menggarap puisinya.
Kalau saya naksir puisinya yang berjudul Kuatrin tentang sebuah pot.
Saya kenal puisi itu sudah cukup lama.
Tidak dibuat lagu oleh Umar.
Lalu kami mencoba mencari-cari puisi yang lain yang diberikan Umar.
Dan ada satu yang membuat kami mantap untuk membuat satu album penuh.
Masih terkait juga dengan generasi muda yang mencintai puisi.
Tapi kalau misalnya saat perform begitu kan tentunya banyak yang menonton juga yang masih muda.
Apakah ada pengalaman-pengalaman yang menarik mengenai anak-anak muda yang akhirnya juga berhasil jatuh cinta dengan puisi melalui musikalisasi puisi ini?
Kita waktu kaget waktu tahun 2010, 10 atau 11 ya.
Di Bentara Budaya Bali, kami itu pertama kali kami merasa bahwa ini harus diteruskan.
Karena yang nonton waktu itu adalah anak-anak yang sangat-sangat muda. Jadi dari SMP sampai

Lalu kayaknya wah kok, dan mereka tuh antri sejak kami belum datang.
Wah, jadi luar biasa.
Lalu setelah itu kami main lagi di Rekfest Tanah Kita.
Nah, di situ kami bertemu dengan the millennials.
Jadi wah, di situ juga jadi semakin meyakinkan bahwa.
Dan kami sangat-sangat senang dan bahagia sebetulnya.
Melihat bagaimana reaksi teman-teman muda ini ya, yang seumur dengan anak-anak kami sebetulnya.
Baik, nah kalau misalnya kita membicarakan lagi soal puisi.
Puisi ini kan dari dulu selalu menjadi hal yang kalah kalau misalnya kita mendengarkan musik sehari-hari gitu, Mbak Reda.
Kalau dari Ari Reda sendiri secara pribadi, bagaimana cara mengajak semua
Generasi muda ini agar falling in love, agar juga cinta sama puisi dan tentunya harus dilestarikan begitu.
Kami merasa gini, kami berdua sebenarnya bukan pencinta puisi.
Jadi kami ini adalah contoh paling nyata sebenarnya bagaimana musik memusikalisasi puisi membuat kami jadi suka pada puisi.
Kami jatuh cinta pada puisi lewat lagunya dulu. Jadi seperti Aku Ingin itu yang kami nyanyikan tadi, itu kami justru tidak baca dalam bentuk puisinya dulu.
Nggak kenal itu. Kenal waktu begitu kenal sudah dijadikan sebuah komposisi lagu.
Dari situ kemudian menyanyi, menyanyi, dan mungkin baru berapa tahun terakhir kami benar-benar mengerti, ya ampun, puisi ini artinya gitu, betapa sulit mencintai dengan sederhana itu ya.
Nah, lalu nah dari situlah, dari pengalaman sendiri kami merasa bahwa memang salah satu jalan yang terbaik untuk mengenal puisi dan mudah.
Adalah lewat lagu. Lewat.
Dan itu kami lihat dengan begitu banyak anak-anak muda.
Jadi kami sangat ingin teman-teman muda juga mencintai puisi dan memakai puisi sebagai sumber. Mencintai ya.
insipirasi kah atau justru mengenalpati puisi juga dengan cinta
Mengambilnya sebagai lirik lagunya. Baik.
Baik, baik. Nah, sebelum kita tutup obrolan kita bersama Riri Reda kali ini.
Bagaimana cara teman-teman ini ingin mendapatkan albumnya Ari Reda, terutama yang terbaru, silakan.
Itu yang paling penting juga.
Albumnya mungkin mau lihat untuk ya enggak ya?
Boleh, nanti akan kita coba contohkan ya.
Albumnya bisa diperoleh di mana ya, di yo@merchandise.com.
Terus kemudian ada di Dema Buku di Kedai Cikini.
Atau mengontak kami langsung juga bisa, Reda Gaudiamo atau Ari Malibu.
Via Instagram Via.
Instagram atau lewat Facebook, Instagram ya.
Lumayan nih rame sekarang.
Terima kasih Mbak Reda.
terima kasih banyak
Dan kami akan menunggu lagi nih performnya untuk kembali jatuh cinta.
Iya, benar. Dan kita
Informasi selanjutnya, sastrawan Indonesia yang melawan arus pada zamannya ternyata hingga kini
Masih menjadi sosok legenda di kalangan masyarakat tertentu.
Sebab puisi yang diciptakan dan dibacakan.
Menjadikan sastrawan tersebut mendekam di penjara karena berbagai tuduhan.
Inilah salah satu bait yang sangat terkenal saat itu hingga sekarang.
Wiji Thukul adalah sastrawan pada era 1990 yang menciptakan bait puisi.
Yang menjadi slogan para aktivis tersebut, yaitu satu kata, lawan.
Tak ada keributan, tak ada kebusukan.
Waktu dihabiskan hanya untuk menyanyi.
Kala itu, Wiji Thukul menjadi buron pemerintah Orde Baru.
Sebab pemerintah dan militer menuding puisi ciptaannya menghasut para aktivis.
Agar melawan pemerintah.
Hingga kini, Wiji Thukul hilang dan jasadnya tak ditemukan.
Banyak yang menduga ia menjadi korban penculikan dan pembunuhan.
Menjelang sidang umum Majelis Permusyawaratan Rakyat pada 19.
Pada era 1977, sastrawan bernama Willibrordus Surendra Brotorendra.
Atau W.S. Rendra pun tersohor.
Saat itu, penyair ini dikenal dengan sebutan si burung merak.
W.S. Rendra juga pernah mendekam di rutan militer Guntur, Jakarta.
Karena membaca puisinya yang berjudul Pertemuan Mahasiswa.
Dalam rapat mahasiswa di Salemba.
Pada 1977, Rendra ditangkap karena dianggap bisa mengagitasi masyarakat.
Dan mengganggu stabilitas nasional.
Selanjutnya sastrawan yang dianggap kontroversial, Pramoedya Ananta Toer.
Pada 1960-an ditahan oleh pemerintah Soeharto karena dianggap memiliki pandangan pro-komunis.
Buku-buku yang sudah ditulis dan diedarkan di tengah masyarakat ditarik oleh pemerintah.
Karena ia dilarang menulis selama berada di tahanan.
Di Pulau Buru, Kepulauan Maluku.
Pada 1957, Mukhtar Lubis dikenal sebagai legenda sastrawan Indonesia.
Ia mengawali karir sastranya dengan menerbitkan buku berjudul Si Jamal.
Yang dilanjutkan dengan novelnya, Jalan Tak Ada Ujung.
Karena novelnya tersebut, Muhtar Lubis menjadi tahanan selama 9 tahun pada era Presiden Soekarno.
Selain itu, masih banyak sastrawan yang hingga kini dikenang oleh rakyat Indonesia.
Karena karya dan perjuangan pada masanya.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.
Di bawah bulan Marli.
Ada 1000 kereta api.
Menjemputmu pada batas.
Mengapa mustahil mimpi?
Mengapa waktu memintas?
Seketika berakhir berahi.
Lalu jatuh daun murbei.
Dan air mata panas.
Lalu jatuh daun murbei.
Dan engkau terlepas.
Bawah bulan Marley.
Dan pohon musim.
Mengapa waktu memintas seketika berakhir berahi begitu bergegas.
Lalu jatuh daun murbei dan air mata panas.
Lalu jatuh daun murbei dan engkau terlepas.